Coba kalau Adi lihat kamu nangis terus.
Jadi stop nangis ya.
Udah jam segini belum pulang.
Itu dia tadi mama mau tanya sama kamu.
Andi udah izin belum dia lembur di kantor?
Enggak deh, gak izin apa-apa.
Aneh, biasanya dia selalu ngomong kalau ada apa-apa.
Bang, bukain bang, aku mau ketemu sama bayiku, Bang.
Mau apa kamu datang ke sini?
Aku gak akan serahin bayi itu sama kamu.
Oh, itu bayi aku, Mama.
Pergi kamu dari sini.
Dia butuh aku, Mama.
Mama ngerti gak sih dia musuh aku?
Ma, bukain Mama.
Dia butuh aku.
Mama jangan egois gitu dong, dia butuh aku, Ma.
Aku salah apa sih sama mama?
Kenapa Mama selalu benci sama aku?
Aku akan lakuin apa pun untuk dekat sama bayiku.
Mama mau aku ngelakuin apa sih?
Kamu kan tahu Ibu Iren kayak apa.
Mama yakin Ibu Iren pasti jaga anak kamu.
Gak ada satupun anak yang mau dipisahin sama ibunya.
Begitupun sebaliknya, Ma.
Mama seorang ibu kan, Mama ngerti kan?
Ngerti, ngerti sayang, ngerti.
Aku akan laporin Mama ke polisi dengan tuduhan penculikan.
Riri, udah gak boleh gitu.
Ri, dengerin mama.
Biar gimana dia tuh mertua kamu, sayang.
Aku gak peduli, Mam.
Aku akan buktiin ucapan aku, Mam.
Kamu mau lapor polisi?
Silahkan biar aja mereka usut.
Biar ketahuan semuanya.
Biar Andi juga jadi tahu semuanya.
Biar Andi mati sekalian.
Itu yang kamu mau?
Iya, itu keinginan kamu.
Kamu itu seorang ibu, Riri.
Aku juga seorang ibu.
Dan seorang ibu akan melakukan apa pun.
Untuk melindungi anaknya.
Termasuk memberikan nyawanya sendiri.
Pulang ya, sayang. Kenapa sih harus
Semua.
Coba kenapa, Mama?
Udah. Sabar ya sayang.
Ri, aku ngerti kok perasaan kamu.
Ini pasti sangat menyakitkan buat kita dan juga anak kita.
Tapi untuk sekarang nggak ada yang bisa kita lakukan.
Karena ini yang terbaik, Ri.
Biarkan aku yang merawat anak kita ya.
Aku akan merawat anak kita untuk kamu.
Mas Haris ayah dari bayi itu.
Kamu jangan cemas lagi ya.
Kenapa harus aku sih?
Setidaknya anak kita bersama aku, bukan sama orang lain.
Dan ini yang terbaik buat kita.
Aku harus pergi dari sini.
aku harus pulang
aku harus pulang
Ngalamin ini semua.
Dan sekarang aku dipisahin sama bayi aku sendiri.
Kenapa gak bunuh aku aja sekalian?
Itu akan lebih gampang buat aku daripada nerima semua ini.
Aku ngerti perasaan kamu.
Tapi ini demi kebaikan semua pihak.
Sekarang aku mohon sama kamu.
Kamu gak boleh menyerah.
Kalau sampai kamu menyerah, kesian anak kita.
Bener kata Haris.
Kamu harus kuat untuk anak kamu.
Mama percaya suatu hari Tuhan akan mengembalikan anak kamu untuk kamu.
Selama ini Mas Haris pelakunya.
Ini.
Semua sulit dipercaya.
Lu itu udah punya istri, Mas.
lu gak sepantasnya selingkuh kayak gini

Orang yang gue percaya untuk ngejagain Riri selama gue di Amerika.
Justru malah dia yang lakuin semua ini.
Ini semua nggak adil.
Ya nggak adil.
Ri, kamu jangan nangis terus dong, Ri.
Biar gimana anak kamu tuh diurus neneknya.
Haris juga kan papanya.
Mama yakin kok mereka pasti ngurus Doni.
Aku pengen gendong Doni, Mam.
Aku pengen meluk dia.
Ri, kamu juga harus jaga perasaan kamu.
Coba kalau Andi lihat kamu nangis terus.
Jadi stop nangis ya.
Udah jam segini belum pulang.
Itu dia tadi mama mau tanya sama kamu.
Andi udah izin belum dia lembur di kantor?
Enggak, dia gak izin apa-apa.
Aneh, biasanya dia selalu ngomong kalau ada apa-apa.